Tapi jangan berpikir kalau saya lagi ada di acara lamaran.
Atau yang berhubungan dengan prosesi pernikahan.
Karena roti buaya juga bisa dikonsumsi sehari-hari.
Tapi dengan ukuran yang macam-macam.
Roti buaya biasa dinikmati pada saat acara-acara besar masyarakat Betawi.
Tapi kini roti buaya juga menjadi camilan sehari-hari dengan beragam rasa.
Tak sedikit pembuat roti buaya yang berinovasi mengikuti selera masyarakat.
Selain berinovasi dengan ukuran yang lebih mungil.
Isinya kini juga semakin beragam.
Nah, kali ini saya pilih tiga rasa untuk roti buaya mungil ini.
Dan yang gurih, saya pesan roti buaya abon.
Proses penyajiannya pun tak sesulit yang kita bayangkan loh.
Roti buaya mungil ini cukup dibelah dua.
Dimasukkan isian sesuai selera.
Dan dipanggang selama 5 menit agar makin nikmat saat disantap.
Pertama saya mau coba yang gurih dulu, ini abon.
Kita bandingkan ya.
Mungkin cuma seperenamnya aja ya.
Jika roti buaya yang biasa digunakan dalam acara-acara pernikahan berukuran besar,
Sekitar 50 cm hingga 1 meter.
Roti buaya mungil ini hanya berukuran sekitar 5
Tapi pengen nikmatin sehari-hari.
Karena dulu saya juga punya langganan gitu tukang jual roti.
Ada bentuknya roti buaya yang emang kecil-kecil.
Tapi saya sangat susah nemuinnya lagi gitu.
Ya udah bikin yang sehari-hari bisa dimakan deh gitu.
Jadi yang nggak segede-gede gini, itu kan tiap kondangan doang atau apa.
Menilik dari sejarahnya,
Masuknya buaya putih dalam mitos Betawi dipengaruhi oleh kebudayaan Dayak dan Melayu Kalimantan Barat.
Sejak abad ke-10 Masehi.
Dari pemahaman itu, masyarakat Betawi menempatkan buaya sebagai makhluk yang dihormati.
Selain itu, buaya yang hanya kawin dengan satu buaya lain sepanjang hidup mereka.
Diartikan sebagai lambang kesetiaan sehingga dipilih sebagai hantaran wajib pada pernikahan dalam bentuk roti.
Dea Kartika, Dwi Prasetyo, Jakarta.